Jadi sebenarnya kalau harga tiket pesawat kan ada TBA-nya, ada regulasi, ada aturannya.
Dan dilaporkan ke petugas kesehatan haji terdekat.
Pengguna pun bisa memantau keberadaan bus melalui aplikasi Teman Bus.
Bukan hanya bukan APBN, tapi kita dorong peran swasta sebenarnya untuk bisa lebih aktif untuk itu gitu.
Layanan ini diminati warga sejak kemunculannya di awal 2022 karena memberikan kemudahan, keamanan, dan kenyamanan tanpa perlu merogoh kocek terlalu dalam.
Karena ada negative spread di sana, bunga terlalu tinggi.
Dari Jawa Barat dikirim ke Maluku.
Apalagi euforia karena pelonggaran PPKM.
Itulah yang diperlukan roadmap yang menyeluruh, integratif.
Pertama, gunakan pakaian yang tipis dan menyerap keringat.
Pembelinya pun kebanyakan para pelanggan lama.
Terdapat indikasi beberapa bulan sebelumnya ekonomi ini mengalami deflasi.
Itu pemasarannya di daerah Jakarta dan di daerah Depok.
Tidak terlalu banyak sehingga itu berkontribusi pada penurunan tingkat inflasi di Amerika.
Tidak ada beban yang memalukan untuk dipikul.
Mereka kikir dan cinta diri.
Pasien dan korban penyakit tersebut berasal dari golongan anak-anak.
Kemacetan yang muncul dan polusi udara yang dihasilkan tidak akan pernah berkurang jika masyarakat masih mengandalkan kendaraan pribadi dan angkutan kota yang ada selama ini.
Kafe outdoor yang luas juga membantu penerapan protokol kesehatan.
Kalau kita lihat ketika pemerintah daerah mengelola transportasi publik.
Jadi kita berikan yang secara rektal gitu.
Kalau ini dengan harga yang masih sangat terjangkau, kita sudah nyaman dan dingin gitu loh.
Implementasi BTS dengan nama Teman Bus terwujud dalam bus Trans Semanggi Surabaya.
Yaitu yang pertama, suhu badan di atas 40 atau juga 41 derajat Celcius.
Dan ternyata muaranya berada di Kota Magelang.
Di antaranya Kota Batam, Pekanbaru, Banda Aceh.
Bermula dari pendopo di halaman belakang rumah.
Jadi tanaman mana saja yang cocok untuk indoor dan mana saja yang cocok untuk outdoor?
Trans Semanggi Surabaya juga memberikan peluang dengan memperkerjakan sopir angkutan kota konvensional.
Jemaah haji yang berada di dalam pondokan.
Sementara untuk tiap produsen itu di harga 25 hingga 31.500 ribu rupiah.
Sehingga mereka tentu tidak bisa mengandalkan investasi sebagai pendorong pertumbuhan.
Ada Calathea Blackpink, terus ada ini juga Calathea Cynthia, terus ini ada Philodendron.
Adanya kesadaran dan juga kebijaksanaan dari pemerintah.
Jelang Lebaran, harga tiket pesawat kembali menjadi sorotan.

Berdasarkan data dari Kementerian Kesehatan hingga 21 Oktober 2020.
Mengingat cukup panjang kemarin musim kemarau.
Nasi Inul kondang dari mulut ke mulut.
Dan bahkan kita seperti terbakar, sunburn.
jadi ya menurut saya ini adalah sebuah perkembangan yang sangat berharga
TKP yang pertama di Bantul itu sebagai tempat.
Dan tempat waktu itu tidak ada sewa menyewa, gratis.
Wih, penjualnya cantik-cantik.
Para responden disajikan makanan yang sama pada hari yang berbeda.
Kalau sekarang masih dilarang bis itu untuk iklan, tapi ke depan.
Kalau mau nambah, satu lauk dihargai Rp5.000.
Clarissa Aradia, Maria Oktober, Jakarta.
Perlahan di beberapa daerah juga level dua.
Kalau kita menemukan orang yang kita curigai heat stroke,
Dan ini merupakan salah satu yang harus dibenahi pemerintah.
Paracetamol sirop kerap menjadi pilihan yang ampuh untuk menurunkan demam anak.
Secara umum IHSG mungkin konsolidasi menguat ya.
Suprapto menjelaskan bagi masyarakat Jawa di Yogyakarta, istilah klitih diartikan mengisi waktu luang dengan kegiatan positif.
Bahkan hal ini terbukti dalam sebuah penelitian dengan subjek diabetes tipe 2.
Itu salah satu faktor penyebabnya, selain faktor-faktor lain yang tadi saya sebutkan di depan.
Tingginya kenaikan harga tiket pesawat dikeluhkan oleh para calon pemudik dan warganet.
Bagaimana Anda melihat ekspektasi market terhadap kebijakan The Fed ini, Pak?
Dari tengah kota kita bergeser ke tempat yang lebih hijau.
Pasar pekan ini memang sangat banyak menantikan data-data ini ya, inflasi sendiri dari Amerika yang mungkin akan sangat mempengaruhi pasar.
Kemarin tuh sebenarnya akhirnya ke dokter.
Ragam menu kopinya pun bersahabat dengan kantong.
Takutnya riwa-riwi dari tetangga kan ganggu.
Nah, ini yang menyebabkan minyak cenderung tertekan turun ke bawah.
Karena di sanalah Anda bisa menghabiskan waktu senggang.
Kalau saya rasa sih armada ditambah, rute juga ditambah.
Yesus.
Lalu sebenarnya ini menguntungkan buat Anda dan buat para petani tidak, Pak, dengan harga yang tinggi ini?

Itu disebut juga inner court atau courtyard.
Walaupun demikian, Ruby memprediksi kenaikan harga rumah akan mulai terjadi di awal tahun 2023 mendatang.
Lalu yang menarik lainnya adalah bagaimana pemerintah juga bisa melakukan kerjasama dengan memberikan.
Menggunakan angkutan massal ini terutama.
Harapannya di tahun 2026 ini sudah mulai ada kemandirian antara APBD, pusat sudah lepas.
Kita juga bisa memberi makan ikan koi hias di kolam teras kafe.
Ya, dan kini ternyata ia bisa mengumpulkan cuan jutaan rupiah dari usaha briket ini.
Semua pendengar kami yang setia.
Kita masih harus mengerem semua kegiatan kita.
Padahal diketahui, berdasarkan peraturan pemerintah nomor 15 tahun 2019.
Pak, mungkin terakhir, berarti ini narkobanya itu di dalam racikan keripik pisangnya atau sebagai bumbu biasanya dari keripik pisangnya itu, Pak?
Tentunya hal tersebut sangat membantu dan masyarakat tentunya mulai sekarang ini merupakan gaya hidup seperti ya.
Menggambarkan keberanian, kekuatan, dan energi selalu.
Yang akhirnya terjadi pelonggaran tempat-tempat pariwisata.
Baru pada debat kedua ya, lebih terkait dengan ekonomi kerakyatan, ekonomi digital, keuangan, investasi, dan pajak.
Seperti misalnya kita bicara mengenai.
Dewan Pakar Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia.
Harapan kita, kita ada apa namanya, creative financing lah.
Tapi memang satu tahun itu tidak memenuhi target.
Lantas apa sebenarnya menyebabkan kenaikan harga beras ini dan bagaimana pedagang menyiasati tingginya harga beras?
Dan juga memandang wajahnya.
Atau bahkan tidak akan terjadi mengingat tadi Bapak katakan beberapa variable yang membuat Amerika Serikat masih tetap mempertahankan suku bunga.
Karena kalau kita lihat biasanya internasional juga memperhatikan hal ini.
Diduga menjadi biang kerok gagal ginjal akut.
Nah, untuk pekan ini mungkin kalau kita pikir indeks ini kemungkinan agak sedikit konsolidasi melemah ya pada pekan ini.
Kasus itu tidak muncul secara bersamaan.
Nah, kemudian harganya juga Mbak itu bervariasi.
Kita juga mengevaluasi apabila keterisiannya rendah.
Bagaimana Anda melihat harga komoditi ini terkait dengan saham-saham big cap yang pastinya juga akan terpengaruh secara tidak langsung terhadap harga komoditi yang fluktuatif?
Nah, kalau Anda ingin jalan-jalan sambil cuci mata di Pasar Ikan Hias Parung,
Makanya kita harus saling mengingatkan, ya kan, saling sadar.
Sampai pada akhirnya WHO mengevaluasi dunia.
Jadi harga juga jauh lebih murah.
CNN Living, Bunda Iras, seorang penggemar tanaman, mengundang kami untuk berkunjung ke rumahnya.
Sekitar 5 sampai 10 ditambah.
Nah, kalau yang ini benar-benar hidden gem.
Terus ada taman juga yang lokasinya bisa di belakang rumah atau di samping, bisa disebut backyard.
Kalau kita lihat dot plot yang disampaikan oleh Federal Reserve itu.
Toh waktunya juga bisa tepat sama gitu, tidak lama.
Dia juga fungsinya sebenarnya buat transisi antar ruang dan juga sebagai koneksi juga.
Dan ada bonusnya pemandangan pencakar langit seperti ini.
Kepala Kanwil Kemenkumham Lampung, Sorta Delima Lumban Tobing mengatakan.
Belum lagi adanya potensi varian baru yang memang sudah ada.
Artinya kita lihat kuartal 3 ekonomi US itu tumbuh 4,5.
Cut loss di bawah 860, target kita 955 sampai 1000.
Jarak sekitar 30 km dari Jakarta.
Dan takkan pergi dari Dia.
Kementerian Perhubungan mempercayakan operasional bus Transmetro Deli pada PT Medan Bus Transport.
Dan kurangi atau minimalisir kegiatan ataupun juga aktivitas.
Di rumah saja selama pandemi COVID-19 memang merupakan solusi terbaik untuk mencegah penularan virus.
Tapi sekarang dia harus membeli dua.
Selain itu, Bunda Iras juga memanfaatkan taman-taman.
Jadinya fokus untuk beli rumah juga semakin dipikir-pikir lagi gitu.
Karena cuaca El Nino, kemudian juga kemarin sempat ada banjir.
Dan yang terpenting adalah selalu berdekatan dengan sumber air.
Sehingga ini positif bagi pasar keuangan termasuk ke pasar saham Indonesia.
Melalui saluran telepon khusus yang sudah kita siapkan.
Atau email kami ke awrindonesia@yahoo.co.id.
Untuk menenangkan dan menstabilkan suhu tubuhnya.
Biasanya kan kalau dikompres, dikasih tidur sebentar.
Tetapi nama sebenarnya adalah jenis bambu wuluh.
Di antaranya angkutan kota, angkutan pedesaan, dan Transjateng yang menghubungkan antar kabupaten.
P4 itu pengendalinya itu berbeda.
Mengingat sekitar 8.000 penumpang telah terlayani dengan baik.
Ketika jobless claim meningkat, angka pengangguran meningkat, itu justru lebih positif.
Apakah kemudian yang membeli ini memang berdasarkan keterangan dari para tersangka?
Bagi calon jemaah haji yang akan beraktivitas di luar pondokan atau luar ruangan,
Dan takkan ku jauh dari Dia.
dan insulin tetap terkendali setelah makan.
100 ribu ini menarik kalau kita bicara mengenai harga cabai.
Jadi sebenarnya inflasi Indonesia sangat terkendali dan ini memang memberikan ruang ya bagi bank sentral.
Dan koridor terpanjang terdapat di Kota Makassar yang berjarak sepanjang 69 km.
Membuat Anti memutuskan membawa bayinya ke rumah sakit.
Pengunjung biasanya agak ramai pada pagi hari.
Kini menjadi sampai jam 9 malam.
Namun perlu dicatat, pasar ini tidak buka setiap hari ya.
Sebagai contoh, biaya angkut truk pasir dalam satu kali perjalanan mengalami kenaikan hingga Rp200.000.
Subsidi oleh Kementerian Perhubungan sesuai amanat Permenhub nomor PM 9 tahun 2020 tentang pemberian subsidi angkutan penumpang umum perkotaan.
Mendesak menurut Bulog untuk diproduksi.
Harapannya tahun depan kan jadi 15, jadi 20.
Pertama kita menjelaskan dulu ya, hiperendemi ini suatu situasi yang tidak kita harapkan.
Apa kira-kira penekanan-penekanan yang tentunya akan menguntungkan bagi perekonomian.
Mungkin angkutan pergerakan masyarakat mungkin kecil.
IT kita juga kita perbaiki sehingga masyarakat tahu kapan bus akan datang jam berapa.
Karena Eropa, kelihatan Eropa akan segera memasuki periode resesi ya ekonominya setelah pertumbuhan kuartal sebelumnya dipastikan tetap minus 0,1.
Hingga kini pemerintah masih terus melakukan investigasi penyebab.
Yang dicampur dengan bahan narkotika.
Selain harus menyiapkan armada bus sebanyak 52 unit.
Ini juga Spathiphyllum cukup bagus karena dia bisa menyerap karbon sih.
Dan nanti hasilnya bisa diterima oleh semua pihak gitu.
Tetapi juga ada sektor-sektor lain juga yang berkaitan dengan resiko penyakit lain.
Namun, Wakil Ketua Rejabar, Ruby Arijanto memprediksi bahwa akhir tahun 2022 ini akan berat bagi bisnis properti.
Alami yang bisa dilakukan untuk memulihkan si kecil dari demam tinggi.
Jadi langsung ketahuan, wah bis ini jalannya nggak benar.
Mau dia pakai AC atau pakai kipas angin.
Beside, can I love?
Ragam jenis ikan mulai dari arwana, louhan, cupang, dan berbagai ikan kecil lainnya dijual.
Ketika pasar tenaga kerja melemah, maka tidak terlalu ketat pasar tenaga kerja, kenaikan upah.
Pemilik warung juga tidak berniat untuk mencari tempat yang lebih luas.
Dan kemudian di sisi lain Federal Reserve kemungkinan akan menurunkan suku bunga.
Tapi ini adalah Scoville Heat Unit, ini merupakan salah satu barometer tingkat kepedasan cabai.
Dan ini dimulai dari sejak tahun lalu.
Dari semua ratusan tanaman ini favoritnya Bunda yang mana, Bun?
Kalau halaman depan, pastinya dia cukup banyak sinar matahari ya. Jadi dan posisinya di depan.
1380, target kita 1550 sampai 1550.
Pak Jayadi tadi menyebutkan yang membuat kecurigaan di awal dari divisi siber adalah.
Dokter spesialis anak menganjurkan agar para orang tua tidak panik.
Apa saja? Berikut liputannya bersama produser lapangan CNN Living, Karmel Mursalim.
Dan kami berhasil melakukan penangkapan di Kota Magelang.
Roadmap itu menjadi sangat penting.
Baik, Pak Jayadi, sebenarnya bagaimana kronologi penggerebekan?
Ya, kelompok batik warna alam Dewi Mangrove Sari memproduksi batik warna alam karena adanya kawasan wisata mangrove.
Keripik pisang yang dicampur dengan narkotika.
Di sana ada masalah cuaca yang mempengaruhi.
Lalu mulai ada ikan hias seperti koki.
Pasien heat stroke bisa mengalami syok.
Dengan warna dasar agak gelap, beragam gambar motif ditorehkan.
Adapun vaksin yang digunakan hampir dominan di belahan dunia.
Apakah ada lapak yang masih kosong atau tidak.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Tuhan.
Bertindak seakan-akan seluruh pikiran mereka telah dirampas.
Yang meningkat menjadi 218.000 untuk pekan berakhir 23 Desember.
Vaksinasi yang belum berjalan optimal atau seperti apa pandangannya, Pak?
Terus terang saja saya pernah di bis pernah kecopetan.
Nah, saya sudah bersama Bunda Iras, kita langsung saja ngobrol-ngobrol dengan Bunda.
Dan kemungkinan ke depan dia masih akan memasuki periode pertumbuhan yang minus ya.
Jadi berikan langsung ke dubur.
Lebih tinggi daripada perkiraan 0,3%.
Katakan tadi konsolidasi, mengingat ini sudah memasuki 2 pekan.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
30 menit.
Dari CME Federal Watch Tool itu terlihat bahwa penurunan suku bunga itu probabilitas paling besar itu ada di bulan Mei ya, 49,3% diperkirakan turun.
Jika anak masih terasa tidak nyaman, dekaplah atau gunakan metode skin to skin.
Cut loss di bawah 4.
Bareskrim Polri bersama dengan Polda DIY menggerebek rumah kontrakan di Bantul.
Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa.

Selamat pagi, Pak Abdullah. Selamat pagi, Bang Yuda. Selamat pagi, Pak. Tadi informasi dari beberapa rekan kami yang memberikan live
Tetapi ketika dia mencapai suhu yang sangat cepat,
Jadi akan ada tekanan resesi di sana.
Tarum bisa menghasilkan warna indigo biru cerah, putri malu bisa menghasilkan warna kuning daging, sedangkan mangrove menghasilkan warna merah gelap.
Karena kalau kita tadi lihat jumlah produksinya yang ada di Jawa Timur.
Mulai dari harga Rp5.000 hingga di atas 5 juta rupiah.
Dari tiga orang tersangka ini kemudian kami coba kembangkan dan telusuri.
Sama kompres aja sih palingan.
Yang belum terlalu signifikan berkontribusi ataupun memberikan sentimen terhadap perdagangan hari ini.
Kemudian proses produksinya itu baru satu atau dua kali peredaran.
Mekanisme keringat itu bisa saja tidak keluar.
Tulus.
Kemudian di satu sisi nilai rupiah juga terkoreksi selama sepekan sebanyak kalau kita bicara 0,20% ya Pak.
Untuk menjaga keseimbangan cairan tubuh.
Juga dengan jaringan internasional?
Nanti dicampur sama masyarakat itu.
Penyediaan bus hasil pendanaan dari Bank Dunia ini pertama kali.
Program BTS Kementerian Perhubungan memerlukan komitmen Pemda dan mau mengajak partisipasi pihak swasta.
Kalau dari sisi bunga kan 1,2 12%, tapi dari sisi harga rumah.
Mengingat ini jumlah keuntungannya dari praktik ini bisa dibilang mencapai 5 miliar, Pak.
Ini harganya itu tidak sampai 100 ribu harusnya.
Di 9.400, cut loss di bawah 9.000.
Serta membuat pentahapan strategi dalam pengambil alihan subsidi angkutan perkotaan.
Bulog sendiri mendapatkan perintah dari Presiden untuk mendistribusi juga di retail modern dan di pasar tradisional.
Kemudian Provinsi Jawa Tengah, Jateng.
Pasar ikan hias Parung didirikan pada 2010 oleh Haji Darmo.
Dan War Room Kemenhub akan menghubungi operator.
Dalam waktu singkat dan tubuh tidak mengeluarkan keringat.
Ada hidden gem cafe lainnya yang menawarkan tidak hanya tempat ngopi-ngopi cantik saja,
Dan melihat data diskusi kita tadi bahwa Tiongkok ekonomi kemungkinan melemah, ini yang menyebabkan perkiraan harga minyak ini cenderung tertekan ya.
Ini dengan tidak tahu bahwa di dalamnya ada kandungan narkoba, seperti apa Pak Jayadi?
Seharusnya itu masyarakat sudah paham, sudah tahu. Jadi pasti kalau demand-nya lagi tinggi, dia akan bersana.
Nah, informasi selengkapnya sesaat lagi.
Dan juga ini pewarnanya pakai pewarna alami.
Karena biasanya dari debat ini.
Sebelumnya dari nenek saya kan memang jam 12.